Pokoknya aku gak mau lagi diperiksa sama dokter ini.
Apaan sih gak jelas banget dokternya?
Udah jelas-jelas aku gak bisa ngeliat apa-apa.
Aku buta, itu hasil pemeriksaannya salah tahu, Dad.
Apa kamu yakin pandangan kamu gelap?
Kamu tidak bisa melihat sedikit pun?
Ya kan saya udah bilang berkali-kali.
Saya nggak bisa lihat apa-apa, semuanya gelap.
Ya kali saya bisa lihat tapi saya pura-pura buta sih.
Dad, pokoknya saya nggak mau diperiksa lagi sama dokter ini.
Dokter Ruli, mulai sekarang tidak usah menangani Mel lagi ya.
Kamu gak apa-apa?
Aku baik-baik aja kok, Bu.
Aku minjem buku di perpus.
Terus bukunya berdebu banget.
Ya udah, Ibu lega deh.
Ya udah kamu mendingan ke UKS.
Minta obat alergi ya.
Terus kamu cuci muka gi.
Biar debu di muka kamu hilang.
Aku udah bohong.
Kalau beasiswaku udah dicabut.
Apalagi aku belum tahu apa salahku.
Sampai-sampai kampus kasih keputusan ini.
Aku gak mau bikin ibu sedih.
Udah dulu ya.
Ibu mau kerja lagi.
cuma punya mbak
Kalau beasiswa gue dicabut.
Ibu pasti sedih banget.
Sabar ya, Put.
Maaf, gue sebagai temen lo gak bisa bantu banyak.
Gue tinggal bisa berdoa.
Semoga masalah lo bisa selesai, ya.
Dulu Putri nyaris dikeluarin.
Dari kampus gara-gara pangeran.
Sekarang beasiswa Putri tiba-tiba dicabut.
Kira-kira apa yang bikin kampus sampai mutusin buat nyabut beasiswa Putri?
Putri gak mungkin bikin kesalahan.
Ini pasti ada hubungannya sama pangeran.
Dad, pokoknya aku gak mau lagi diperiksa sama dokter ini.
Apaan sih gak jelas banget dokternya?
Udah jelas-jelas aku gak bisa ngeliat apa-apa.
Aku buta, itu hasil pemeriksaannya salah tahu, Dad.
Apa kamu yakin pandangan kamu gelap?
Kamu tidak bisa melihat sedikit pun?
Ya kan saya udah bilang berkali-kali.
Saya nggak bisa lihat apa-apa, semuanya gelap.
Ya kali saya bisa lihat tapi saya pura-pura buta sih.
Dad, pokoknya saya nggak mau diperiksa lagi sama dokter ini.
Dokter Ruli, mulai sekarang tidak usah menangani Mel lagi ya.
Saya akan cari dokter lain.
Kalau Pak Raymond mau cari second opinion, silakan.
Saya nggak keberatan.
Tapi hasil pemeriksaan saya nggak mungkin salah.
Orang jelas-jelas mata saya buta. Oke.
Aku mau pulang, aku udah gak betah banget di sini.
Bohong. Dan bilang pangeran, aku mau pangeran di sebelah aku.
Terus nemenin aku di rumah.
Urus kepulangan Mel semua.
Sama di rumah semua clean. Oke?
Oke, kita pulang ya.
Gelap banget lagi dibilang buta, dibilang gak buta.
Udah, kamu tenang.
Kita cari dokter yang terbaik untuk kamu, Daddy janji.
Om Raymond bener-bener gak ngasih gue celah buat gerak.
Bahkan cuma sekedar pulang aja buat ganti baju.
Gue bersyukur banget karena lo ada di samping gue terus.
Karena lo, gue jadi merasa gak kesepian.
Walaupun gue ngeliat semuanya gelap banget.
Lo tuh bagai cahaya terang dalam kegelapan.
Thank you juga buat Daddy and Om Jojo.
Karena kalian berdua mau selalu temenin aku.
Daddy akan melakukan apa pun demi untuk kebahagiaan kamu.
Dan Daddy akan melakukan apa pun demi untuk kamu bisa melihat lagi.
Gue minta tolong ya.
Kalian jangan bilang apa-apa sama ibu soal ini.
Gue terpaksa nyuruh kalian bohong juga.
Gak apa-apa kok, Put.
Lagian ini memang bukan wewenang kita berdua kok buat ngomong ke nyokap lo.
Iya, Put.
Kalau nggak lo yang nyuruh.
Cit, lo temenin Putri ya.
Gue ada urusan sebentar.
Ntar kalau udah kelar, gue samperin kalian.
Bentar ya, Put.
Please jangan tinggalin gue ya.
Gue takut banget.
Gue gak akan ninggalin lo kok, Mel.
Lo gak apa-apa sini, biar gue bantu ya.
Ini susah banget buat aku.
Daddy mending istirahat dulu deh.
Pasti Daddy capek kan nemenin aku dari kemarin di rumah sakit.
Jadi gak usah khawatirin aku kok.
Kan udah ada pangeran yang jagain aku.
Kamu di sini akan diurusin sama pangeran.
Ya kan, Pangeran?